Nggak kamar mandi?
Iya, tapi masih ada orang mandi.
Ah, perasaan baru lo sama gue yang nyampe.
Nih, minum dulu.
Gue pikir cuma nenek-nenek yang sering berkeliaran di lingkungan kampus aja, Pak.
Tahu dia.
Gue tuh bingung tau gak lo.
Itu ada sesuatu deh sama tuh nenek.
Terima kasih.
gak tau juga
Juga.
Anak temu.
Iya, tapi di mana gitu?
Ya udah, gak usah dipikirin.
Gue tahu gimana caranya.
Biar lu bisa lebih tenang.
Kalian

Silo di mana sih? Silo, apa gue bilangnya dia nggak beres? Nggak mungkin. Panca, lu kenapa? Panca!
Yakin nih, gue gak mampir dulu ke dalam.
Bokap gue galak, gue nggak mau ntar lu malah kena damprat.
Gak bakalan deh.
Dulu, Vin.
Lo di mana, Dok? Ah.
Lo inget kan gue pernah cerita tentang nenek-nenek ke lo?
Dia bukan manusia tau, dia hantu.
Gue serius, ini kenapa ikutin gue mulu ya?
Mana gue tahu. Emang udah lu apain tuh nenek-nenek?
Halo.
Saya minta tolong, Pak. Beneran nih, Pak.
pak pak pak
pak pak pak
pak pak pak
pak pak pak
pak pak pak
pak pak pak
pak pak pak
pak pak pak
pak pak pak
pak pak pak
pak pak pak
pak pak pak
pak pak pak
pak pak pak
pak pak pak
pak pak pak
pak pak pak
pak pak pak
pak pak pak
pak pak pak
pak pak pak
Mak bisa aja.
Tentu Pak.
Kayaknya.
pak pak pak
pak pak pak
Anak.
Aja kali.
Malam tingkahnya Pak.
Aneh.

dia juga cerita tentang nenek nenek
Al, gue pernah mimpi ketemu nenek-nenek di daerah.
Tapi gue bareng lu dan Panca.
Dan kita nyasar di tempat sepi.
Kita mau perjalanan ke kota.
Sama-sama gitu deh mimpinya.
Dan mobilnya Panca nabrak tuh nenek-nenek sampai mati, Al.
Serius lu mimpi kayak gitu?
Gue juga mimpi kita nongkrong di diskotik, kita minum-minum.
Mimpi lo ada diskotiknya juga?
Al, gue cabut dulu ya.

Ini mesti kita omongin ke Panca.
Mengerti, tapi.
Aja deh.
Gue kan masih ada kuliahan, Mo.
Yaelah, Sil.
Roy itu udah penasaran banget sama lo.
Aku juga bingung.
Lagi lo juga baru cerita sekarang lagi.
Namanya juga mimpi.
Ngapain dipikirin?
Gue pernah mimpi lu dimakan ikan hiu.
Gue juga pernah mimpi kita nongkrong bareng di klub.
Ngeces penuh itu satu ember.
Sama tuh nenek-nenek. Ya kagak lagi, larisnya habis.
Nggak tahu kayak apa sih itu.

Serius lo? Iya.
pabrikan obat ceguar
Ini siapa yang mandi?
ya udah deh
siapa yang mandi